Kita beralih ke berita pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Pencalonan Tri Rismaharini sebagai calon gubernur DKI rupanya terus berlanjut.
Risma kali ini meminta dirinya agar tidak dipaksa keluar Surabaya.
Agar dapat menjalankan amanah warga Surabaya.
Hampir setiap hari, Tri Rismaharini, wali kota membuat pernyataan tentang Pilgub Jakarta di media.
Kemarin, kepada sejumlah awak media di kantor Balai Kota.
Risma justru melontarkan pernyataan yang seperti memohon.
Dia meminta agar tidak diusir dari kota Surabaya.
Pernyataan ini seakan ditujukan pada Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Yang sampai saat ini belum menunjuk orang untuk menjadi bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Risma sendiri pernah mengatakan.
Maju tidaknya dia ke Jakarta memang tergantung pada keputusan Megawati.
Siapa yang dukung kamu ya?
Kamu pengen ngusir aku.
Jangan diusir pok ora.
Risma sendiri memastikan akan menawar pada Megawati.
Jika dia benar-benar direkomendasikan menjadi bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Akan berdialog dengan optimal untuk meyakinkan Megawati.
Agar dirinya tetap memimpin Surabaya hingga masa jabatannya usai.
Memiliki pertimbangan sebagai pemegang hak prerogatif.
Untuk menugaskan kadernya maju mencalonkan diri sebagai kepala daerah.
Pasti aku akan ada mekanisme.
Aku bisa menawar itu.
Bisa menawar itu.
Bila tawaran itu dari Bu Mega tetap.
Enggak ya, nanti aku jelaskan konsekuensinya apa.
Tri Rismaharini juga menyampaikan sejumlah konsekuensi.
jika pdip tetap berambisi
tetap berambisi.
Satu di antaranya adalah mayoritas warga Surabaya.
Yang masih menginginkan Risma.
Untuk menjadi wali kota Surabaya.
Hingga masa tugasnya selesai.
Wahyu Pratama, Surabaya.